Oke, hari ini kita memperingati Hari Kebebasan Pers Sedunia atau World Press Freedom Day.
Sebagai sebuah campuran kimia yang menjadi bagian penting untuk menciptakan sebuah demokrasi yang berkualitas.
Tentu saja pers yang bebas ini banyak diuji di tahun politik kali ini.
Karena ada keterbelahan, ada polarisasi yang tajam.
Sebelum nanti kita akan bicara topik politik yang tengah hangat pada malam hari ini.
Tentunya mengenai koalisi kanan dan kiri ini.
Saya akan mengajak Anda dulu untuk merefleksikan kembali Hari Kebebasan Pers Sedunia kali ini.
Dalam frame momen pemilu yang jujur saja memang tidak mudah buat kita semua.
Terutama insan pers dalam melaluinya karena sangat disorot mana-mana.
Bahkan ada kecenderungan pers itu katanya sih semakin nggak dipercaya.
Betulkah? Saya tanya kepada dua orang senior saya.
Nggak tahu dua-duanya pernah berurusan dengan hukum kalau masalah produk-produk jurnalistik.
Saya minta ceritanya juga nanti ada Mas Teguh Santosa, pemimpin umum dari RMOL Network.
Terima kasih, Mas Teguh.
Sudah mau datang dan juga sudah lama nih 13 Purnama.
Kita nggak ketemu, ada Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior majalah Tempo.
Terima kasih Mas BHM.
Kita bicara Hari Kebebasan Pers Sedunia dan tahun politik.
Katanya kan pers ini jadi ingredients penting.
Kalau untuk menciptakan sebuah makanan demokrasi yang enak, yang nikmat, yang berkualitas.
Mas Bambang, 2019 tahun politik, kemerdekaan pers, kebebasan pers.
Apa catatan Anda? Tantangannya, refleksinya?
Kalau saya melihat sih.
Terus terang beberapa tahun belakangan ini kemerdekaan pers kita menurun ya, secara objektif.
Menurun dan menurut saya itu terutama memang secara umum tidak hanya kebebasan pers tapi civil liberties.
Itu hak-hak politik dan sipil itu kita agak menurun.
Mungkin karena pemerintahan sekarang lebih konsentrasi pada pembangunan ekonomi.
Sehingga itu agak menurun.
Tidak menurun drastis.
Memang ini teori rumus alamiah ya.
Ketika ekonominya ada menjadi panglima, akan kebebasan dan demokrasinya jadi sedikit dikorbankan.
Ini kan mirip apa yang terjadi pada Orde Baru.
Saya rasa sebenarnya nggak harus begitu.
Cuma saya kira mungkin Presiden Jokowi ini kan dia bukan ketua partai.
Dia nggak punya pasukan seperti Gus Dur punya Banser gitu kan.
Atau dia bukan bekas tentara seperti Pak SBY ya.
Jadi saya kira gripnya ke bawah itu tidak sekuat presiden-presiden yang saya sebutkan tadi.
Kalau Megawati kan punya PDIP.
Sehingga saya kira kalau dari presidennya sendiri sih dia ada keinginan untuk melindungi civil right itu.
Tapi kelihatannya nggak bunyi dalam hal itu.
Mungkin karena dia mungkin karena.
Presiden Jokowi sendiri untuk menjaga kekuasaannya dia harus menjaga keseimbangan antara berbagai kepentingan gitu loh.
Sehingga akhirnya korbannya kemerdekaan pers itu sendiri.
Walaupun dia sendiri secara pribadi tidak pernah ada masalah dengan kemerdekaan pers.
Tapi kalau dibilang ada dosanya, dosanya membiarkan lah.
Apa dosa besar membiarkan itu apa Mas Bambang yang kita bisa bayangkan gitu?
Saya melihat misalnya.
Terutama di televisi ini ya misalnya.
Benar-benar saya kira sudah dikontrol sikap politiknya oleh pemilik umumnya ya.
Secara umum gitu ya saya bicara.
Dan kalau dicetak pun saya perhatikan.
Ada media yang diserbu gitu misalnya.
Proteksinya itu berkurang gitu loh.
Seolah-olah kalau ada media yang diserbu ya kamu berdamai aja lah dengan penyerbunya gitu.
Selalu begitu ya dalam era.
Padahal kan harusnya nggak boleh begitu.
Ada yang nyerbu.
Penyerbunya dong disikat gitu kan secara hukum.
Dan negara tidak stand for untuk itu menurut anda?
Ya, negara kelihatannya agak abai lah dalam menjaga hak-hak yang sipil dan politik ini ya.
Mas Teguh, dalam konteks pemilu nih.
Pemilu kan media ini dianggap menjadi.
Bahkan di era post truth sekarang katanya media tuh justru menjadi second opinion malah.
First opinionnya bukan media gitu.
Ya, memang tantangan terbesar kita saya kira karena perubahan landscape itu.
Jadi nyaris ketergantungan orang pada.
Apa yang kita sebut sebagai media massa ini berkurang.
Mungkin sampai ke level yang drastis gitu.
Karena semua orang sudah bisa mengakses, bahkan juga memproduksi informasi.
Dan ini tidak hanya dialami oleh media sebetulnya.
Tapi lapangan politik kita juga begitu.
Keputusan pimpinan partai yang biasanya perlu waktu untuk sampai ke bawah.
Sekarang dalam waktu sejam sudah tersebar luas.
Bahkan anggota partai barangkali belum mendengar.
Tapi orang lain malah sudah.
Ya, ente sudah malah tahu nih.
RMOL udah naikin beritanya.
Ini semuanya sedang melanda kita saya kira.
Jadi kecepatan tiba-tiba jadi sesuatu yang penting.
Akurasi tiba-tiba menjadi hal yang agak kurang penting.
Di sisi lain tadi itu, media kan memang kalah.
Kita mau bicara apa pun.
Bicara kelengkapan, bicara aktualitas.
Hari ini kita harus akui media kalah dengan medsos.
Bahwa apa yang kita sebut sebagai medsos itu tidak merekam benar dan kebenaran saja.
Itu juga benar gitu.
Artinya ada juga hal hal yang sifatnya memang disinformatif.
Membelokkan keterangan dan seterusnya di medsos.
Nah, tetapi kadang-kadang karena orang semua ingin merasa well informed dalam waktu yang singkat.
Dia kurang kemampuan untuk melakukan saringan terhadap apa yang dia terima.
Nah, ini semua berkelindan dalam satu landscape baru menurut saya.
Medianya tiba-tiba jadi open space.
Politiknya tiba-tiba jadi open space.
Kemudian apa namanya?
Pembicaraan-pembicaraan politik yang tadinya sangat sulit untuk kita temukan.
Tiba-tiba jadi hadir semua.
Di atas meja.
Niat juga jadi.
Jadi ini tantangan kita semua.
Cuma kalau saya lihat, kita kan ada beberapa survei internasional bahkan.
Tingkat kepercayaan terhadap media masih tetap tinggi.
Oleh masyarakat sipil atau para politisi?
Oleh masyarakat secara umum.
Apalagi politisi ya. Tinggi.
Jauh di atas media sosial.
Bahkan dibandingkan dengan negara lain tuh.
Mungkin kita masuk dua besar.
Yang paling dipercaya medianya.
Tapi kok suara Mas Bambang dan opini Mas Bambang ini kayaknya agak berbeda dari opini dan pendapat sebagian orang.
Kita akan bahas itu ya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Saya kali ini tidak hanya ditemani Mas Teguh.
Tapi ada Bang Andi Alifian Mallarangeng.
Kalau kita bicara backgroundnya, salah satu bidan utama juga proses politik pro demokrasi saat masa-masa reformasi.
Terima kasih Bang Anto sudah.
Ini bukan mafia Northern.
Bukan mafia Berkeley ya.
Bang Anta, sebelum kita nanti bicara mengenai Partai Demokrat dan macam-macam konstelasi politik terkini.
Kita bicara mengenai media massa karena hari ini hari kebebasan pers sedunia.
Anda juga bagian orang yang.
Menang dalam proses demokrasi kita melewati masa-masa yang sulit, menjadi bidan juga.
Dengan pers harus dekat.
Gimana Bang Anto kalau melihat judul kita, media dalam panggung pemilu?
World Press Freedom Day kita frame dalam konteks pemilu kali ini.
Saya sebenarnya senang bahwa sekarang ini media punya peran yang luar biasa.
Dalam konteks menyampaikan hasil pemilu, perdebatan-perdebatan, isu-isu.
Walaupun memang terus terang karena pemilu serentak.
Ya, yang tampak hanya isu kepresidenan.
Dan karena isu kepresidenan kemudian ditarik menjadi hal yang bersifat.
Ya, identitas mungkin.
Sehingga kemudian apalagi pileknya menjadi hampir-hampir tidak tersentuh.
Tidak ada perdebatan tentang program-program kebijakan partai.
Yang padahal itu nanti yang muncul di parlemen.
Yang akhirnya menentukan juga arah.
Ke mana negara ini akan dijalankan walaupun ada pemerintah eksekutif di satu pihak.
Ini yang saya lihat menurut saya kalau kritik saya kepada pers ketika pilpres dan pileg serentak.
Itu tidak ada panggung untuk mendiskusikan program partai.
Anda sebagai aktor politik, tentu saja politisi partai, pimpinan partai sendiri.
Gimana memang mengalami kesulitan untuk bisa mendrive atau mensosialisasikan?
Ya karena panggung besarnya itu pada pilpres.
Semua media hanya sibuk hanya berbicara tentang pilpres.
Terutama bagi partai-partai yang tidak punya pilpres dan tidak punya capres ataupun cawapres.
Itu kesulitan untuk menjelaskan misalnya kami Partai Demokrat 14 prioritas Demokrat apa itu dan bagaimana bedanya dengan Partai.
Tidak pernah terberitakan, agak susah untuk masuk ke panggung yang utama.
Apalagi kalau kita bicara tentang isu otonomi daerah.
Itu ketika DPRD yang juga menggodok kebijakan-kebijakan di daerah, tidak ada lagi.
Tempat untuk bicara tentang isu-isu daerah ketika semuanya dalam satu serentak.
Ini bagi saya sebagai orang dulu juga ikut mendesain bagaimana sistem politik yang terbaik ini.
Tapi Anda lihat kepercayaan masyarakat sipil, kepercayaan para politisi, aktor-aktornya kepada pers sendiri, Anda
Kalau kepada pers sangat tinggi.
Walaupun terus saja dalam beberapa kasus kita lihat ada, saya tidak tahu benar apa tidak.
Ada tekanan-tekanan kepada pers tertentu.
Untuk tidak berbicara tentang ini atau tidak berbicara tentang itu.
Tiba-tiba ada acara di televisi misalnya, tiba-tiba dibatalkan dengan.
Tiba-tiba tanpa kita tahu kenapa tiba-tiba batal.
Bagi saya yang begini ini mengganggu.
Dan tentu saja teman-teman di pers ini tantangan juga agar supaya pers tetap menjadi pilar.
Salah satu pilar demokrasi yang kuat.
Oke, tapi Mas BHM, Anda setuju bahwa memang dengan segala tantangan, dengan segala dosa-dosanya pers di dalam tahun politik ini.
Membuat banyak sesuatu yang substansi penting akhirnya tenggelam karena identitas dan hingar-bingar showbiz politically.
Saya sangat setuju sama suhu politik ini ya.
Karena dan terus terang tidak hanya itu.
Saya pun melihat sekarang ya, salah satu dampak dari online nih, seperti beliau nih, Rakyat Merdeka Online.
Itu saya tidak iri pada wartawan muda sekarang tuh.
Dia tuh tiap hari harus bikin 5 sampai 10 berita.
Kadang-kadang satu konferensi pers belum selesai dia udah kirim 3 berita.
Jadi itu berita-berita pendek, singkat ya.
Sehingga untuk hal-hal yang buat saya itu satu kenikmatan.
Zaman saya jadi reporter, saya bisa mengikuti proses satu undang-undang lahir.
Memetakannya sebelum dia jadi undang-undang.
Bahkan meributkannya sebelum dia jadi rapat.
Itu tidak bisa lagi dinikmati wartawan-wartawan muda sekarang.
Mereka dikejar target ini harus kasih.
Salah pemret ini sekarang.
Menurut saya ini transisi aja.
Padahal itu fungsi pers yang bagus.
Coba sekarang, hampir nggak ada peliputan tentang proses lahirnya satu undang-undang.
Biasanya udah lahir baru ribut. Mungkin ini terlambat.
Mungkin ini karena pasar juga ya.
Kemudian akhirnya membuat media massa akhirnya men-adjust.
Jadi akhirnya seperti itu.
Itu tadi yang saya katakan, landscape-nya memang berubah.
Proses politik juga tiba tiba jadi sangat terbuka.
Jadi ya kita dihadapkan pada sesuatu yang memang saling berkejaran.
Tapi ini semua saya kira masukan ya.
Ini salah satu poin pentingnya tadi juga kritik bagi pers saya kira.
Bagaimana kita menempatkan agenda penting sebagai yang penting.
Saya kira perlu memang untuk disosialisasikan kembali ke.
Terutama wartawan-wartawan muda yang mereka belum pernah bersentuhan dengan tradisi cetak misalnya.
yang sangat dalam sangat panjang
Bagi mereka yang namanya karya jurnalistik itu ya memang.
Sekian paragraf dalam waktu singkat jadi. Gitu.
Dan ada tirani baru yang namanya itu readership.
Sekarang tuh kalau di online kita bisa tahu berita ini dibaca berapa orang.
Sehingga akhirnya para redaktur itu menyuruh reporternya untuk ngejar berita-berita yang kira-kira.
Pembacanya akan banyak.
Bayangin, saya kasih tahu. Kita di Tempo itu pernah nulis.
Berita tentang cara make up seorang artis dalam 7 menit.
Itu pembacanya mengalahkan waktu kita memuat.
Dan ada fotonya polisi ditembak teroris di Thamrin.
Jauh lebih lebih tinggi. Lebih tinggi yang
Itu kan bicara substansi, bicara cara reporting.
Tapi apakah kritik ke media juga sama?
Apa namanya, konteksnya, frame-nya dengan apa yang dikatakan seorang politisi besar yang berikutnya.
Kita dengarkan yuk kritiknya.
Ya. Entah ditayangkan enggak ditayangkan, gue nggak tahu itu.
Para media, hati-hati, kami mencatat kelakuan-kelakuanmu satu-satu.
Kami bukan kambing-kambing yang bisa kau atur-atur.
Ya. Hati-hati.
Suara.
Rakyat adalah suara Tuhan.
Jadi mau saya bicara.
Ya, itu media-media juga.
Gue salut sama lo masih berani ke sini.
Catat dalam sejarah.
Hei media-media, kau ikut merusak demokrasi di Indonesia.
Kalau tadi kita sepakat media itu masih jadi ingredients penting untuk menciptakan makanan utama main course bernama demokrasi yang berkualitas.
Kata beliau media sekarang perusak demokrasi, Mas Bambang.
Kalau menurut saya beliau.
Nggak konteksnya kritikannya Bang Anto, Mas BHM dengan Mas Teguh dengan apa yang disampaikan seorang politisi besar itu?
Enggak, saya pikir itu begini.
Memang kalau media yang independen ya, biasanya semua orang senang kecuali kalau kita ditulis di dalamnya.
Itu sebenarnya tanda media independen.
Beliau tuh merasakan nih ketika jadi penguasa pasti media rasanya pahit, ya kan?
Ketika beliau belum jadi penguasa, wah dia senang sekali dengan media.
Itu sebetulnya menunjukkan media yang benar.
Dan bagi saya itu kan satu catatan juga.
Dia menghantam media, tapi dimuat oleh seluruh media.
Hantaman dia dan kritik dia, Pak Prabowo ini terhadap media, kita bisa tonton di semua media.
Jadi itu kan menunjukkan media itu hati besar.
Biasa tukang kritik, dikritik wajar aja, biasa gitu.
Dan memang itulah budaya, kalau budaya saling kritik kan saling mengingatkan.
Jadi positif sekali ya?
Ya kan saya melihat positif.
Bahwa dia ngancem-ngancem itu yang nggak positif menurut saya. Ya.
Kalau tidak presidensial lah.
Kalau orang mau jadi presiden, itu perilakunya tidak presidensial.
Cuman celakanya emang zaman sekarang itu orang suka ngikuti model Trump yang jauh dari presidensial.
Tapi menjadi presidennya Amerika.
Bang Anto, dosanya sebesar itu?
Justru sekarang ini media yang serius, media yang independen dan juga media yang konvensional lah bagi saya.
Yang seperti Mas Teguh, Mas BHM ini.
Itu kita penting ketika sosial media.
Di mana fake news itu merajalela.
Dan kadang-kadang banyak orang.
Jangankan orang yang tidak terpelajar, yang terpelajar pun bisa keliru menganggap ini.
Kadang-kadang saya di WA kawan, benar nggak nih? Benar nggak nih? Iya.
Saya jawab, ah, itu hoax, itu nggak benar.
Tapi bayangin, dan orang yang menanyakan itu yang terpelajar.
Nah, kalau media-media yang serius ini tidak konsisten terus.
Menyuarakan, memberitakan yang benar dengan cara yang benar.
Sesuai dengan kaedah-kaedah jurnalistik.
Maka bagaimana kita mencari kebenaran itu?
Tapi dosanya seperti yang digambarkan oleh Pak Prabowo tadi nggak, Bang Anto?
Saya rasa begini, bagi politisi kadang-kadang ada begini.
Kok kita bikin begini, kok nggak dimuat?
Yang sana bikin begitu kok dimuat.
Di sini ada 1 juta orang misalnya, kok nggak ada yang muat misalnya kayak gitu.
Kalau di sana baru cuma berapa orang berkumpul kok sudah dimuat.
Teman-teman media juga mungkin perlu melihat.
Mengapa sebuah kejadian-kejadian tertentu atau situasi-situasi tertentu bisa dimuat?
Artinya lebih fair bagi orang politik.
Kalau kita tidak merasa, kadang-kadang kita tidak merasa.
Kok nggak fair di sana begini dimuat, kita di sini kita dimuat.
Nah, ini juga memang terus terang perlu kritik kepada pers.
Bagaimana supaya lebih adil untuk memuat berbagai macam peristiwa-peristiwa politik.
Terutama TV ya.
TV, apalagi TV yang kelihatan sudah berpihak misalnya.
Kecuali CNN Indonesia ya. Apa
Secara substansi dan apa namanya semangatnya memang itu memang yang dirasakan oleh.
Tadi kalau tadi Pak Prabowo mengatakan gitu, satu stadion ikut bergemuruh.
Kayaknya mengamini semua kalau kita berdoa sama-sama.
Kalau dalam kompetisi seperti ini, terus terang media yang independen itu dimusuhin dua-duanya.
Pasti itu Ya, di mana? Itu rumus demokrasi di mana pun ya.
Kalau media yang disenengin satu pihak nggak disenengin pihak lain.
Itu udah pasti nggak independen dia.
Mas Teguh gimana melihatnya?
Memang politik dan politisi itu kan sensitif.
Jadi ya wajar wajar saja kalau misalnya respon seperti itu keluar dari siapa pun politisi.
Tadi Mas Bambang udah sampaikan zaman Pak Menteri ya, karena saya nyebutnya dulu Pak Menteri.
Ya itu juga dirasakan gitu.
Saya kira setiap orang juga menyampaikan sesuatu itu kan tentu dengan pengalaman yang kemudian berubah menjadi perasaan.
Barangkali Prabowo merasa memiliki pengalaman.
Dan kemudian pengalaman itu dia transformasi menjadi perasaan yang dia sampaikan di depan publik.
Tapi Mas Bambang benar bahwa media di Indonesia ini ya itu juga adalah ditampilkan.
Dan orang bisa melihatnya justru lewat media massa juga, di samping tentu lewat medsos juga.
Nah, tadi saya hendak sedikit mengklarifikasi.
Waktu saya katakan bahwa tingkat kepercayaan terhadap media massa itu turun drastis.
Itu bukan karena kualitas jurnalistiknya turun drastis, Mas, bukan.
Tetapi karena presensi informasi itu didominasi oleh media sosial tadi. Kuantitas ya. Kuantitas.
Kuantitasnya lebih banyak itu daripada kita yang berusaha untuk menampilkan informasi berdasarkan kaedah jurnalistik. Tadi.
Tadi Pak Menteri sudah bilang, apa namanya, teman-teman baca dari WhatsApp, konfirmasi lagi gitu.
Waktu dia konfirmasi berarti dia punya kepercayaan awal terhadap informasi itu.
Nah, itu yang saya sebut tadi dengan orang kok kayaknya lebih percaya dengan sesuatu di luar media.
Untuk menciptakan kepercayaan supaya tidak ada simpang siur, kita pengen tanya nih.
Demokrat ini, Partai Demokrat minggu ini kayaknya lagi manuver-manuver agak tajam.
Tapi usai jeda kami akan segera kembali.